Melihat apa namanya proses seleksi ini sesuai dengan atau setuju dengan Donald atau seperti apa?
Komentar Anda. Anda punya catatan lah tentang seleksi pimpinan KPK yang ramai ini, Bung Rocky.
Oke, kenapa seleksi itu jadi ramai?
Karena kita belum keluar dari kondisi darurat korupsi itu.
Dan kedaruratan itu barusan 2-3 jam lalu diperlihatkan.
Soal OTT kasus bawang bersama, disebutkan di situ itu politisi dari PDIP, bersama dengan Kongres PDIP di Bali.
Ada kontras moral orang segera lihat.
Jadi ini yang saya sebut ada kedaruratan yang berlanjut.
Sehingga seluruh komentar publik sebetulnya mesti dibaca di dalam rangka kedaruratan itu.
Jadi Anda mau kupas tuntas sesuatu yang darurat.
Tidak mungkin kita bisa kupas tuntas.
Karena ini persis kayak, ya ini kaitannya, kayak kupas bawang.
Karena itu kulit semua kan.
Pernah Anda kupas bawang tuh?
Kupas, kupas, mana intinya sampai akhirnya kulit terakhir sama juga tuh.
Nggak ada isinya tuh.
Jadi keadaan ini yang saya kira menggelisahkan orang yang akalnya masih sehat.
Misalnya tadi Ibu Pansel mengatakan bahwa.
Ya, supaya presiden.
Tidak intervensi, maka aturan hukum itu yang diberlakukan.
Karena kita memilih presiden untuk memberantas korupsi.
Jadi kalau pikiran presiden nggak boleh intervensi.
Artinya dia tutup mata terhadap kemungkinan bocornya syarat-syarat yang seharusnya diperlihatkan.
Dalam bentuk apa?
Itu problemnya kan.
Sehingga orang dapat semacam.
Oh, presiden nggak mau tipe ini, tipe ini, tipe itu.
Nah, ini yang nggak bisa dibaca oleh pansel.
Karena pansel menganggap dirinya adalah sekedar panitia teknis.
Bukan panitia etis.
Itu terrepresentasi dari hal-hal yang disoroti Donald.
Atau hasil atau output paling tidak dari 40 orang-orang yang dihasilkan atau dipilih oleh pansel?
Saya mau terangkan itu.
Karena social origins dari KPK adalah problem etis ketika Orde Baru berkuasa.
Jadi pada waktu itu diskusi tiap hari itu.
Bagaimana agar supaya korupsi berhenti itu?
Bahwa ada dua lembaga yang tidak memerlukan sebetulnya diangkat secara independen.
Satu KPK, satu KPU.
Ini di awal reformasi itu.
Supaya apa?
Supaya semangat reformasi itu.
Dimanifestasikan langsung dengan penunjukan oleh presiden terpilih pada waktu itu.
Asumsinya adalah surplus moral pada si presiden masih bekerja.
Jadi kalau presiden punya legitimasi kuat.
Jadi angkat aja, saya mau anggota KPK komisarisnya A, B, C, D, E.
Orang nggak akan protes kalau presidennya legitimasinya kuat pada waktu itu.
Demikian juga KPU.
Nggak usah lewat DPR.
Karena DPR justru adalah filter yang sangat bias.
Pada waktu itu.
Nah, yang pada waktu itu sekarang masih sama.
Jadi problem Orde Baru carry over ke dalam keadaan sekarang.
Itu yang saya katakan.
Itu kayak kita kupas bawang nggak akan ketemu.
Kondisi saat ini Anda lihat presiden perlu intervensi itu?
Dengan kondisi saat ini.
Jadi tapi saya mau terangkan.
Bukan intervensi dalam arti mengganggu.
Tapi kasih sinyal bahwa saya pemimpin negara.
Saya ingin tidak ada korupsi.
Karena itu saya akan intervensi.
Ki Gerung terakhir.
Ya, closing statement Anda tentunya.
Atau kekecewaan Anda.
Juga boleh.
Saya tidak punya harapan.
Anda tidak punya harapan?
Oke, dan itu.
Tidak ingin berharap dari yang ini.
Terus berarti akan separah ini?
Anda terima saja atau Anda lihat ada harapan di luar ini yang bisa menyembuhkan kasus korupsi?
Oh, banyak harapan itu.
Kalau ada public outcry.
Ada kemarahan publik terhadap keadaan ini.
Protes yang betul-betul radikal tuh.
Kan kayak tadi saya terangkan bahwa ada kongres di Bali disorot oleh kamera.
Ada OTT di KPK disorot oleh kamera.
Jadi dari awal kita lihat ini semacam parodi itu.
Orang nggak berharap parodi ini berlanjut tuh.
Jadi saya tidak ingin kasih plus point.
Tidak punya harapan terhadap kerjaan pansel.
Tapi berharap ada public outcry.
Ada kemarahan publik lah, diucapkan secara terang-terangan tuh.
Nah, sekarang itu nggak mungkin kita lakukan.
Karena keterlibatan publik dalam politik menurun.
Tadi saya baca SMRC bikin survei.
Justru naik kebencian orang pada politik.
Ketidakpercayaan pada politik.
Dalam keadaan itu nggak ada gunanya memberi harapan.
Pada proses yang sekarang ini sangat politis.